Dari lanjutan pencabulan anak di bawah umur, petugas Polrestabes Surabaya masih memeriksa dua anak yang menjadi tersangka kasus pencabulan.
Kedua anak ini terpaksa masih harus diamankan karena dinilai berperan penting saat mencabuli korban.
Sementara 6 pelaku lainnya telah dibebaskan dengan status wajib lapor.
Dari 8 tersangka di bawah umur yang diamankan, polisi masih melakukan pemeriksaan lebih lanjut terhadap dua tersangka terakhir, yaitu AS dan MH.
Selama menjalani pemeriksaan, keduanya dititipkan oleh pihak kepolisian ke shelter yang berada di bawah pengawasan pemerintahan Kota Surabaya.
Di shelter tersebut mereka mendapatkan pendampingan intensif secara medis dan kejiwaan.
Polisi berharap perilaku menyimpang mereka dapat segera pulih.
Urgennya kenapa dititipkan di shelter?
Karena dua orang ini yang paling urgent untuk segera dipulihkan psikisnya dibandingkan yang 6 orang yang lain.
Jadi bukan karena dia lebih busuk atau dia lebih nakal, tidak gitu.
Tapi memang karena dia mungkin lebih dulu mengenal kesalahan ini sehingga dia menjadi menahun gitu ya.
Sementara prihatin dengan meningkatnya kasus kejahatan seksual anak, sejumlah komunitas pemerhati anak menggelar kampanye mendukung RUU.
Penghapusan kekerasan seksual dengan mengumpulkan tanda tangan.
Dalam kampanye ini, orang tua anak diminta untuk memberikan pengawasan dan pengetahuan seksual yang lebih kepada anak-anak mereka.
Selain itu, mereka juga dituntut berani melaporkan ke pihak kepolisian jika orang terdekat mengalami kejahatan seksual.
Namun lembaga pemerhati anak dan perempuan ini tidak menyetujui hukuman kebiri kepada pelaku seksual.
Karena hukuman kebiri hanya menurunkan libido seksual tapi tidak mengubah sikap maupun pola pikir.
Seseorang terhadap seksualitas.
Jadi kalau mau ada Perpu, Perpu itu harusnya lebih ke soal-soal teknis.
Teknis itu tadi, pemulihan harus ada, pencegahan harus ada, sistem peradilannya harus yang ramah pada korban gitu ya, dan rehabilitasi. Gitu.
Dalam aksi kampanye itu, pemerhati perempuan dan anak juga membagikan stiker sosialisasi langkah-langkah pencegahan.
Dalam mengasuh anak serta pemberian dukungan terhadap RUU penghapusan kekerasan seksual.